Nomor satu, kalau tidak mau seperti India, itu harus disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Ya, termasuk yang arahan Bapak Presiden jangan mudik.
Bapak Presiden bahasa Jawa tuh ngomong apa?